Meski telah menjadi anggota Paskibraka Nasional 2020.
And strong productivity growth and strong GDP growth, very low unemployment. The household savings.
Ada sinar matahari ya. Jadi memang
Tentunya mereka melihat lah, karena ini ekonomi bawah ini kan belum ini Mas, tadi belum stabil.
Bisa menyelesaikan puluhan kasus dalam sebulan.
Kemudian saham berikutnya yang kita rekomendasikan di INKP ya,
Nah, pastikan kita kalau membeli makanan, makanan yang bersih dan dikelola dengan baik ya.
Dan itu amat-amat sungguh tidak terkata di hati.
Bukan hal baru jika seorang artis kerap mengoleksi barang-barang mahal.
Ikan bandeng dan 1 kg hal-hal lain.
Jadi saya melihat situs di Kuningan bukan hanya yang Dharma saja sebetulnya ya.
Bermacam fasilitas ada di kawasan Canggu untuk memberikan kemudahan turis asing.
A untuk adenopati atau pembengkakan kelenjar getah bening.
Associate Professor Warwick Teague, Direktur Layanan Trauma di Royal Children's Hospital Melbourne mengatakan.
Israel masih terus berlangsung. Saat ini kondisi Rumah Sakit Indonesia seperti apa?
Nah, frekuensi kebakaran yang diakibatkan karena listrik itu berdasarkan data dari kami itu ya.
Kita yang kita bisa lakukan tadi ya, persiapan bagaimana mental dan permainan kita bisa sesuai dengan strategi besar.
Tapi memang kita trying to solve the problem in the society gitu.
Iya, terakhir bangun ini sebelum kayak sekarang ini paling tinggi.
Baik dalam konteks substantif maupun dalam konteks kalkulasi kepentingan.
Tapi kalau menurut saya ini sebenarnya proses pelemahan rupiah ini pernah kita alami juga di tahun.
Bekerja ketika orang masih tertidur pulas.
Baru kepala dilukis berbentuk kepala naga lepas. Tapi sesungguhnya adalah penggambaran Ki Ageng Selo bahwa masjid ini dibangun sekilat petir, hanya sekejap.
Kini berdiri di atas genangan air sedalam 3 meter.
Sejarawan sekaligus Profesor Filologi Universitas Islam Negeri UIN Syarif Hidayatullah Jakarta,
Pada lengket, tidak pada ngintel gitu.
Setelah itu, seluruh bahan ditata di atas piring, termasuk jamur truffle dan daging sapi kering.
Australia juga merupakan benua terkering yang berpenghuni di dunia.
Jadi ada perjanjian internasional dan ada undang-undangnya juga, itu disampaikan oleh teman-teman dari Kementerian Perhubungan pada rapat tadi pagi dan saya sudah mendapatkan informasinya.
banyak yang sedikit sedikit rasanya tapi agak sedikit
Di kantor Kemangnya si Pak Mardik lah.
Langkah angket sudah tepat atau belum?
Flavor, some are very bland, so some is only for the color. And
Sing ada lawan, sing ada lawan.
Mempunyai pengalaman serupa, Mas Acu?
Kalau itu tengah jalan kemudian dia pergi meninggalkan kabinet.
Di dalam bisa pemberontakan Afdeling B, SI Afdeling B itu di Garut.
Ratusan ASN di lingkungan Pemda Sumedang bersama TNI Polri menggelar sholat istisqo atau sholat meminta hujan.
Dan saya Mas, insya Allah saya udah punya tekad ya, saya kira dengan beberapa teman.
Dan di sekitar kawasan pantai inilah berdiri lahan-lahan tambak.
Dari dampak cuaca panas di antaranya adalah mencegah dehidrasi dengan minum air.